Iya, tapi dia post foto sama Epo, Eponya sih yang ngepost.
Cuma kan gue bete mereka bonceng-bonceng.
Oh my God, ya kalau gitu sih gue juga gak nyangka.
Ya harusnya tuh Ian tuh bersyukur ya punya Meli. Secara kan lo ya agak cantik ya daripada si Ian udah.
Abah. Abah juga dulu kan dilarang-larang pakai motor sama nenek. Tapi Abah nggak mau kan?
Mana si Reva ya? Bukannya janjian kemarin ketemuan di sini.
Mau bareng. Tapi kok belum dateng ya?
Diangkat lagi sama dia.
Tuh anak ke mana sih?
Sorry ya, nunggu lama.
Ya lumayan lama sih gue nunggunya.
Oh iya, bodyguard lo mana? Kok lo bisa datang sendiri?
Nanyain dia, jangan-jangan lo kangen ya sama dia.
Kangen banget gua, kangen banget sama ulet bulunya.
Dia udah dipecat.
Bagus lah.
Udah, ngapain juga kita ngomongin dia.
Orangnya juga udah gak ada di sini.
Jadi ciao.
Itu ada Boy.
tau ini pasti dia lewat jalan pintas
ini ada apaan ini
Aku
harus berbaris di sini
terus gue harus nungguin kalian
putih hilangan boya merlava dong

Pasti dia lewat jalan pintas.
Oh my God.
Hello, please. Lo mesti banget ya harus berbaring.

Seperti yang kamu tuduh. Beb, tolong dong percaya.
tapi aku gak mau punya cowok tuh yang selingkuh
Kalau saya sih mendingan buang ke laut aja punya cowok yang selingkuh.
Gak ada gunanya, Mel.
Mana muka pas-pasan pakai selingkuh lagi.
Jangan gitu dong, Pak.
Bapak nggak boleh ikut campur urusan rumah tangga orang.
Ular tangga, keles.
Kayak yang udah punya buku nikah aja ngomongin rumah tangga.
Kalau saya sih mendingan kamu putusin aja, Mel.
Biar kalian berdua itu fokus sama pelajaran.
Bukan sama pacaran.
Gatel, Pak.
Kalau gitu mah.
Bapak tuh seharusnya ngebela saya, Pak.
Bukan yang ngebela malah.
Apa sih saya ditinggalin tuh.
Ini kenapa nih?
Datang-datang mukanya cemberut kayak gitu.
Ya gue bete lah.
Ian gak bakal selingkuh.
Dia malah sama cewek lain.
Tadi malam ya.
Cuma kan gue bete mereka bonceng-bonceng.
Ya kalau gitu sih gue juga gak nyangka.
Ya harusnya tuh.
Ian tuh bersyukur ya punya Meli.
Secara kan lo ya agak cantik ya.
Daripada si Ian udah dekil.
Gak modal lagi.
Jangan sedih banget gitu dong.
Gue juga mengalami hal yang sama.
Mita kemarin juga ngepost foto sama Haikal deket-deket gitu.
Kita nggak boleh lemah kayak gini.
Ini emang keinginan mereka.
Mereka tuh emang mau kita hancur gara gara berantem.
Gara gara masalah sepele kayak gini.
Kita harus tunjukin ke mereka kalau kita tuh gak lemah.
Gimana kelas meetingnya?
Jangan mau kalah.
Jangan mau kalah maksudnya gimana?
Kamu gak mau kan lihat si Neng balapan lagi?
Karena khawatir akan keselamatannya.
Ari kamu teh harus mempertahankan pendapat kamu.
Jangan takut sama si Neng.
Kalau untuk sesuatu yang kamu yakinin benar dan kamu kalah.
Artinya kamu tidak bisa menjadi imam yang baik.
Gitu ya, Bah?
Yaudah kalau gitu ntar saya yakinin Raya lagi deh, Pak.
Artinya kamu laki-laki sejati namun gitu.
Untung si Kemot gampang euy.